Berpeluang besar diusung PDI Perjuangan pada Pilkada Sumatera Utara, Gubernur Sumatera Utara periode 2018.
Edy Rahmayadi mengucapkan terima kasih kepada partai berlambang Banteng Moncong Putih karena masih dipercaya.
Menutup pintu untuk Bobby Nasution untuk mendaftarkan diri menjadi calon gubernur Sumatera Utara.
Ketua Umum Projo Budi Arie bilang akan mengerahkan relawan untuk nantinya bisa mendukung pencalonan semua kandidat kepala daerah.
Yang didukung Projo termasuk nama Bobby Nasution.

beliau istrinya mbak irina gak maju
Sementara itu, Saudara, Ketua Harian DPP Gerindra, Sufmi Dasco Ahmad buka suara soal kemungkinan
Partainya menggandeng menantu Jokowi.
Bobby Nasution di Pilgub Sumatera Utara.
Ditanya wartawan soal kemungkinan menggandeng Bobby Nasution di Pilgub Sumut,
Dasco menyebut sesuai dengan amanat partai, Gerindra bakal lebih mengutamakan kader internal.
Untuk nantinya bisa maju bertarung.
Menjadi calon gubernur, calon bupati, hingga calon wali kota termasuk di Pilkada Gubernur Sumatera Utara.
Nama Bobby, saudara, santer disebut maju ke Pilgub Sumatera Utara.
Namun sayangnya hingga kini belum ada partai politik yang memberikan.
Dukungan kepada menantu Jokowi.
Para kader internal untuk maju menjadi calon gubernur, calon bupati maupun calon wali kota.
Nah, oleh karena itu kami sedang mempersiapkan data-data para kader internal.
Itu kemudian untuk mengajukan kepada DPP mana-mana kader yang ingin maju.
Baik di Pilgub, Pil Bupati maupun Pil Wali Kota.
Nah, oleh karena itu untuk calon-calon lain yang di luar internal, ya tentunya kita akan lihat juga apa namanya.
Bagaimana kemudian situasi dan kondisi di daerah masing-masing terhadap kader internal Partai Gerindra.